Tak kuat menahan terjangan arus deras, tanggul setinggi 5 meter di Kota Bogor jebol.
Akibatnya permukiman padat yang berada di bawahnya terendam air sehingga setengah meter.
Dan menyebabkan belasan rumah warga rusak.
Warga Kampung Bantaran Kemang, Kelurahan Baranang Siang,
Kecamatan Bogor Timur, Kota Bogor.
Sibuk mengevakuasi barang dan perabotan rumahnya Minggu sore.
Pemukiman padat ini porak-poranda lantaran diterjang luapan selokan Katulampa.
Selain terendam air hingga setengah meter, rumah warga juga tertutup timbunan lumpur.
Sebelumnya, tanggul setinggi 5 meter yang letaknya berada di balik pemukiman mendadak jebol.
Hingga puingnya menutup selokan.
Diduga tanggul tak kuat menahan terjangan arus deras air hujan.
Yang mengguyur Kota Bogor sepanjang Minggu siang.
Pas saya di sini tidur-tiduran.
Langsung lihat hujan gede.
Langsung kan si air tuh nggak kuat, bentengnya jadi ambruk gitu.
Sekitar jam 2.30 lah.
Banjir langsung ke arah masuk sini.
Masuk dalam rumah, Pak ya?
Pas hujan, hujan gede itu mas.
Aku tuh dari kamar mandi, terus mau keluar.
Loh, kok tiba-tiba air udah kayak tsunami.
Terus aku panggil suami, ayo, ayo, keluar, keluar, keluar. Anak.
Suamiku bawa anakku ke atas sama.
Ponakan mana ke.
Terus kakek nenek dibawa ke atas.
Udah gitu nggak tahu tiba-tiba air udah penuh begini, Mas.
10 kepala keluarga terpaksa mengungsi.
Sementara tim SAR gabungan langsung membuat posko darurat untuk menampung pengungsi.
Untuk menghindari banjir susulan.
Warga bahu-membahu untuk menutup tanggul dengan alat seadanya.
Muhammad Juanda, Bogor.